Jelaskan Pak Haris begini. Kamila itu calon istrinya Fadil.
Fadil dan mereka akan segera menikah setelah anaknya lahir. Begitu kan, Bu Ambar? Bu Tini, itu kan.
Baru rencana dan semuanya bisa berubah begitu aja. Kita kan
Akan kayak gimana. Jadi Pak Haris tenang.
Enak sama Kamila. Yang terpenting sekarang itu.
Kan Alena. Alena. Alena, ini aku Fadil, bukan Taufan. Taufan. Taufan. Alena, Alena, Alena. Aku Fadil, aku bukan Taufan. Kenapa kamu gak bilang kalau kamu yang ngirim bunga itu? Kenapa kamu gak bilang kalau kamu yang ngirim cincin?
Cincin. Kenapa kamu gak bilang kalau kamu mau ngelamar aku hari ini?
Kapan kamu mau ngelamar aku?
Kapan kamu mau ketemu sama papi?
Aku Fadil, aku bukan Taufan.
Lihat aku baik-baik.
Aku bukan Taufan.
Mama jangan tinggalin aku ya.
Aku gak bisa hidup sendiri.
Jangan tinggalin aku.
Jangan tinggalin aku.
Alena, lihat aku baik-baik.
Aku Fadil, aku bukan Taufan.
Fadil, Fadil, cukup, nak, cukup.
Semua butuh waktu.
Bagaimana ini, dok?
Kenapa anak saya jadi tidak bisa membedakan antara mana Taufan?
Dan mana Fadil.
aku terlalu sedih

Tidak, Pak Aris.
Jiwanya saja yang tertekan.
Kalau begitu tolong sembuhkan, Dok.
Saya tidak bisa melihat dia terus-terusan seperti ini.
Berapapun biayanya akan saya bayar.
Asalkan dia cepat sembuh, dok.
Ya, kami sudah berusaha untuk menyembuhkan Alena, Pak Haris.
Sekarang Pak Haris mohon bersabar saja dan berdoa ya.
Tolong cucu saya, dokter.
Tolong sembuhkan dia.
Saya akan berusaha menyembuhkan Alena dengan semaksimal mungkin.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak, Bu.
Ini salah Haris, Bu.
Kalau saja Haris tidak pergi ke Bali dan mengadakan tur itu.
Ini tidak akan terjadi.
Kasihan Alena.
Bu.
kak texts kakas
masih belum paham
saya berharap saya langsung mengvtaknya

Oh iya, ngomong.
Ngomong, kemarin tuh aku abis ngeliat foto loh. Foto Fadil sama mantannya.
Iya, katanya sih namanya Livi. Dia itu mirip banget sama Alena.
Iya, cuma sayangnya udah meninggal aja.
Kalau menurut aku sih besar banget kemungkinan untuk Fadil sama Alena bersatu.
Soalnya mereka itu sama-sama kehilangan orang yang mereka cintai.
Kalau menurut kamu gimana?
Indi, tolong jangan ganggu aku ya, Indi.
Ini siapa yang ganggu kamu?
Aku cuma mau ngasih tahu kamu kok.
Kalau jadi orang tuh nggak usah serakah.
Udah nggak dapet Edo.
Sebentar lagi Fadil juga ninggalin kamu.
Kalau aku jadi kamu sih ya aku lebih baik pulang.
Daripada hati kamu terbaret-baret melihat kemesraan Fadil sama Alena.
Eh, Kak Edo.
Ayo, Nak. Indinya ada nggak?
Indi lagi pergi sama mama ke rumah sakit.
Kamila juga lagi pergi kan sama Kak Fadil ke Bali.
Ke Bali? Ngapain mereka?
Sih liburan, tapi cuman udah balik kok, lagi nyusul mama tuh ke rumah sakit.
Oh, yaudah kalau gitu, gue nitipin aja deh buat Indi.
Bilang aja oleh-oleh dari nyokap gue. Iya.
Aku taruh dulu deh ya.
Kak Edo nggak mau masuk dulu?
Nggak usah deh, langsung balik aja ya.
Kamila?
Ini dia nih calon pengantin yang habis liburan. Baru pulang ya?
badannya panas banget tuh
Badannya panas banget loh.
Masih panas badannya.
Ana juga nggak ngerti, Kak, kenapa nggak dibawa ke dokter sih?
Jangan dibawa ke dokter, aku nggak mau.
Tapi badan lu tuh panas, tau nggak?
Edo, aku gak kenapa-napa.
Lebih baik sekarang kamu pulang.
Nanti Indi marah.
Udah didiem aja deh. Badan lu tuh lagi panas.
Nak, ambil es batu sama kompres ya, cepet.
Edo, aku nggak kenapa-napa.
Udah gue bilang kan diem.
Udah tau hamil ngapain sih jalan-jalan ke Bali?
Pokoknya setelah gue kompres, kalau badan lo masih panas, gue bawa lo ke dokter ya.
Kak Edo nggak sebaiknya Kak Edo pulang aja. Ntar kalau Indi datang malah jadi ribut.
Ya nggak mungkin dong gue tinggalin dia kayak begini.
Mending lo sekarang minta sama pembantu, minta bikinin susu anget deh.
Alena sudah tidur.
Benarkan Pak Haris?
Sekarang Alena sudah tenang karena ada Fadil.
Terima kasih, Bu Ambar.
Tapi saya jadi merasa tidak enak sama istrinya Fadil.
Dia terpaksa menerima ini.
Oh, Om tenang aja lagi. Kamila itu bukan istri Fadil.
Bukan istrinya Fadil. Bukannya Kamila itu sedang mengandung?
Oh, biar saya
Jelaskan, Pak Haris, begini.
Kamila itu calon istrinya Fadil.
Dan mereka akan segera menikah setelah anaknya lahir. Begitu kan, Bu Ambar?
Butini, itu kan baru rencana.
Dan semuanya bisa berubah begitu aja.
Kita kan nggak tahu rencana Tuhan ke depannya akan kayak gimana.
Jadi Pak Haris tenang aja ya.
Pak Haris nggak usah nggak enak sama Kamila.
Yang terpenting sekarang itu kan.
ya pak haris
Mana?

Menerima kenyataan bahwa Taufan udah meninggal.

Aku bukan Taufan.
Fadil.

aku mau menerima kenyataan bahwa taufan udah meninggal
aku mau menerima kenyataan bahwa taufan udah meninggal
aku mau menerima kenyataan bahwa taufan udah meninggal
aku mau menerima kenyataan bahwa taufan udah meninggal
Biar saya sama Haris yang
Nunggu Alena.

Kamu sudah.
Menemani Alena, saya sangat terbantu.
Dan saya minta maaf kalau sikap saya selama ini selalu kasar sama kamu.
Kamila mana, Ma?
Udah pulang? Kok dia nggak pamit sama aku?
Terus dia pulang naik apa?
Mana aku tahu.
Kalau gitu kita pulang sekarang.
Pak Haris, Bu Tini, saya permisi pulang dulu.
Fadil, tunggu dong. Pak Haris, Bu Tini, permisi.
Terima kasih.
Fadil, Fadil jalannya jangan cepet-cepet dong. Aku kan pakai high heels.
Kamu juga, Cindy.
Kenapa kamu nggak bilang kalau Kamila udah pulang?
Kalau dia kenapa-napa di jalan gimana?
Terus kenapa kamu gak nganterin dia?
Ih, sejak kapan aku jadi supirnya?
Udah Fadil, kamu tenang aja. Kamila nggak apa-apa kok.
Oh ya, makasih ya sayang ya.
Hari ini Fadil sudah berbuat yang hebat sekali.
Fadil udah mau pulang lebih awal.
Dan datang ke sini nemenin Alena sampai Alena tertidur pulas.
Kamu melakukan semua ini demi Alena.
Mama bangga sekali sama kamu, Fadil.
Mama salah, Ma.
Fadil ngelakuin ini semua demi Tovan, bukan demi Alena.
Karena itu yang dikatakan Kamila.
Aku
saya ingin membuatmu kehendak supaya
Aku
Aku
Aku

Sampai jumpa.